Mengawali pekan Anda kali ini, CNN Indonesia News Report hadir untuk memberikan referensi berita kelas dunia yang dapat Anda percaya.
Ya, perkembangan terkini baik dari dalam negeri maupun mancanegara telah kami siapkan secara transparan dan berimbang.
Ya, dan CNN Indonesia hadir setiap hari pukul 12.30 waktu Indonesia Barat di Trans TV dan mulai minggu depan CNN juga akan hadir pukul 6 sore.
Saya Eva Yunizar dan rekan saya Prabu Revolusi langsung dari studio CNN Jakarta. Inilah CNN Indonesia News Report.
Kita ke informasi pertama, ribuan sopir taksi kini telah berkumpul di depan Istana Negara, Jakarta.
Ya, mereka menuntut agar kendaraan umum berbasis aplikasi ditertibkan.
Aksi jalan dari Balai Kota hingga pintu barat daya Monumen Nasional dimulai pada pukul 10 pagi ini.
Ribuan pengemudi taksi dari beberapa operator taksi berkumpul di depan Istana Negara menolak beroperasinya Uber dan juga GrabCar.
Ribuan sopir taksi ini meminta
Pemangku kebijakan membuat regulasi yang jelas tentang tarif dan menindak taksi berbasis aplikasi yang beroperasi secara ilegal.
Ratusan polisi juga dikerahkan selama unjuk rasa berlangsung, sementara itu Jalan Medan Merdeka Barat ke arah Sarinah ditutup.
Karena konsumen itu nyari yang murah, maka dia lari ke aplikasi.
Sementara yang plat kuning seperti kita, ini yang dihajar habis-habisan.
Di bawah aplikasi kita dihajar sama Gojek, di atas dihajar sama GrabCar ataupun Uber.